Dengan berupaya merangkul dan mencium korban mahasiswi saat bimbingan skripsi. Dosen H pun sering berusaha melakukan panggilan video. Dosen H telah melanggar peraturan Rektor Universitas Negeri Surabaya.
Nomor 304 Tahun 2016 Pasal 5.7 tentang Kode Etik Dosen.
Kampus menonaktifkan pelaku selama 1 tahun.
Dari berbagai tugas Tridharma perguruan tinggi.
Yaitu mengajar, penelitian, dan pengabdian masyarakat.
Selain itu juga melakukan penundaan kenaikan pangkat dan jabatan selama 2 tahun.
Diputuskan hasil bahwa terduga.
Oknum pelaku dosen H ini ada indikasi pelanggaran kode etik dosen.
Berdasarkan peraturan nomor 304 tahun 2000.
Ini tentang kode etik dosen Universitas Negeri Surabaya.
Kemudian ancamannya adalah sanksi.
Ada ancaman sanksi yaitu penonaktifan terduga pelaku selama 1 tahun.
Sementara para korban mahasiswi telah mendapat pendampingan.
Yang bisa meliputi pendampingan secara psikologi.
Perlindungan hukum, dan advokasi yang lain.
Mengacu pada Permendikbudristek nomor 30 tahun 2021.
Tentang pencegahan dan penanganan kekerasan seksual di lingkungan perguruan tinggi.
Untuk pemulihan trauma korban,
Satgas Pencegahan dan Penanganan Kekerasan Seksual UNESA.
Memberikan konseling yang melibatkan para psikolog.
Sudah dilakukan.
Jadi Satgas PPKS berupaya untuk proaktif.
Melakukan komunikasi dengan beberapa korban begitu.
Karena ada yang lokasinya memang ketika tatap muka belum memungkinkan.
Maka konseling itu dilakukan melalui telekonferensi atau daring.
Jumlah aduan korban kekerasan seksual di kampus ini terus bertambah.
Berdasarkan wawancara tim liputan CNN Indonesia.
Melalui pesan Instagram.
Hingga 18 Januari terdapat 4 korban mahasiswi dari pelaku dosen H.
Ada pula 11 korban mahasiswi dari dosen berinisial D.
Jurusan Bahasa dan Sastra Indonesia.
Serta dua korban lain dari pelaku yang berbeda.
Pihak kampus menyatakan akan melanjutkan investigasi.
Terhadap aduan yang lain yang masuk ke hotline Satgas PPKS.
Jika korban melapor ke pihak kepolisian,
Kampus akan mendampingi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.